Dia itu asli Jakarta, Pak.
Dia ini tipe-tipe cewek yang suka menggoda pria.
Wajah anak itu seperti gadis baik-baik.
Itu senjatanya dia, Pak.
Udah banyak cowok yang tertipu.
Udah gak kehitung dengan tipu muslihat kecantikannya, Pak.
Kalau saya sih ngeri ya.
Aku betul-betul gak nyangka kalau Satria akan ngungkapin perasaan di depan orang-orang kayak gitu.
Mereka semua bakalan mikir apa ya?
Jangan-jangan mereka marah sama aku.
kamu teh kenapa
Apa, Bu?
Lagi capek aja.
Dewi tidur dulu.
Kamu mau ke mana? Katanya mau tidur.
Iya, ini mau tidur. Itu kan kamar
Kamu tuh ada apa sih? Eh?
Kok kayak orang linglung begitu? Ayo cerita sama ibu.
Kan dia minta ditemenin sama Dewi buat operasi mata.
Tapi sampai rumah sakit, ibunya malah marah-marah sama Dewi.
Gara-gara waktu itu kan Satria pernah celaka waktu menolong Dewi.
Terus Dewi diusir, tapi dicegah sama Satria.
Ujung-ujungnya Satria malah nyatain perasaannya ke Dewi di depan semua orang.
Satria. Satria nyatain perasaan ke Teh Dewi.
Masya Allah. Terus kamu bilang apa sama dia?
Aku nggak sanggup dengar apa-apa lagi. Aku nggak sanggup.
Ternyata dugaanku benar.
Satria memang mencintai Teh Dewi.
Lalu gimana dengan perasaanku sendiri?
Tolong masukin ini ke mobil.
Mas, Mbak.
Eh, kalau nggak salah ini rumahnya Satria.
Mudah-mudahan aja ya dia masih ada, jadi kan aku bisa ketemu.
Kita mau ke mana dulu, Pak?
Langsung ke kantor aja.
Bener kan, Mas?
Tiba-tiba kok kamu datang ke rumah aku?
Enggak, Mas. Maya mau bikinin jamu.
Buat Mas Satria.
Ya, Maya kan tahu Mas Satria suka kerja keras.
Suka lembur malahan.
Makanya biar Mas Satria kuat dan sehat.
Ya, oh iya Mas, jamu itu kan bisa menangkal berbagai macam penyakit.
Kamu jauh-jauh datang ke rumah aku hanya untuk buatin aku jamu.
Aku nggak percaya.
Pasti ada alasan lain kan?
Sebenarnya Maya datang sini mau nanya sama Mas Satria.
Semalam Teh Dewi pulang dan cerita ke Bibi.
Katanya Mas Satria nyatain perasaannya sama dia.
Apa itu benar, Mas?
Terus kamu pikir Teh Dewi kamu itu bohong?
Oh, enggak. Teh Dewi itu orang yang paling jujur yang pernah Maya kenal.
Kalau kamu pikir Teh Dewi kamu itu jujur, kenapa kamu harus tanya lagi ke aku?
banget banget banget
apa yang biasedanya
Oh.
tidak tidak ada yang baik secara sengaja

tidak ada yang baik secara sengaja

oh itu dia
ya itu dia
ya itu dia
oh itu dia
ya itu dia
jadi itu semua benar mas

Aku suka sama dia.
Cuma dia yang bisa membuat aku bahagia dan tersenyum.
Dan kamu tahu nggak?
Satu alasan aku pengen dioperasi lagi itu cuma gara-gara ingin melihat dia.
Nggak ada yang lain.
Enggak, Mas. Enggak.
Maya cuma gak enak badan aja, Mas.
Gak enak badan.
Tadi kamu bilang jamu ini penangkal sakit.
Kok malah yang jualan sendiri yang sakit sih?
Aku jadi nggak percaya sama jamu kamu.
Maya memang bodoh ya, Mas.
Aku memang cuma seorang gadis bodoh.
Seorang gadis bodoh yang mencintai kamu, Sat.
Andai saja hati kamu bisa berubah.
Dan kamu bisa menyukai aku sama seperti Teh Dewi, Sat.
Aja Akang yang buang sampahnya ya.
Masa tangan sehalus ini buang sampah?
Gak usah, Kang. Biarin Dewi aja. Udah.
Dewi aja, Kak.
Aja nggak apa-apa ya, Wi ya. Udah deh.
Dewi, tuh kan, Kang. Dewi jadi harus kerja dua kali gara-gara Akang.
Dewi sih ngelepas tempat sampahnya.
Padahal tadi Akang udah pegang juga.
Ya udah, Wi, beresin.
Ntar sampahnya biar Akang aja yang buang, nggak apa-apa.
Tumben kamu pagi-pagi udah ke sini.
Tahu ngapain sih pagi-pagi udah datang?
Boleh aku bicara sama kamu sebentar?
Nggak boleh, nggak boleh. Nggak ada waktu.
Lihat nih jam kerja, sampah masih banyak, piring belum dicuci.
Wi, nanti ada tamu saya namanya Pak Jimmy.
Yang waktu itu, Wi.
Nanti kalau dia datang, suruh tunggu sebentar ya.
Saya mau keluar dulu, paling setengah jam.
Ini jam kerja kalian.
Jadi tolong, jangan terlalu banyak ngobrol. Ngerti?
tadi kenapa ndre

kalau aku kesini aku telepon aja
Telepon dulu.
Tahu diri dikit kenapa sih?
Eh, Wi, ayo beresin sampahnya.
Cepetan, kita disuruh kerja.
Selamat pagi, Pak.
Kamu lagi? Hah?
Jangan khawatir, Pak. Saya nggak bawa.
Air pel atau kopi.
Gak usah ketawa kamu.
Kamu pikir kejadian itu lucu?
Beliau cuma pergi sebentar, Pak, setengah jam.
Katanya Bapak diminta tunggu sebentar.
Heran gue sama Dewi.
Waktu di kampung gak ada yang sukain dia.
Tapi kenapa tiba-tiba pas di Jakarta
Saingan gue mendadak jadi banyak ya?
Yang ngasih buta dari gua hantu.
Padahal kan dari sekian orang itu,
Yang paling berpotensi gua, ya Kang Gustaf.
Payah Dewi seleranya cemen.
Aku betul-betul nggak bisa berhenti mikirin dia karena namanya Dewi.
Nama yang sama seperti nama anakku yang satu lagi.
Padahal nama Dewi itu kan sangat biasa.
Dan aku juga udah sering ketemu gadis lain yang namanya Dewi.
Tapi kenapa cuma dia yang bikin aku nggak bisa berhenti mikirin?
Ngapain nih tua bangka ngeliatin Dewi?
Jangan-jangan dia juga suka lagi sama Dewi.
jadi aku mau berhenti
Pagi, Pak Satria.
Gimana, Pak Jeffrey? Ada perkembangan apa?
Saya bawa foto orang bernama Kamil, Pak.
Itu loh, korban yang dinyatakan hilang dalam kecelakaan pesawat beberapa tahun yang lalu itu.
Yang sampai saat ini belum ditemukan.
Tapi saya cuma punya satu, Pak, fotonya.
Ini Pak fotonya, Pak.
Bagi saya ini udah cukup.
Terima kasih banyak ya Pak Jeffrey ya.
Aku harus kasih tahu soal ini sama Dewi.
Mungkin Bapak mau pesan sesuatu?
Gak usah, makasih.
Cantik ya, Pak?
Dia itu dari Jakarta atau dari daerah?
Brengsek, nggak salah lagi nih orang.
Pasti mau ngincer Dewi.
Pakai nanyain Dewi dari mana segala lagi.
Gue bohongin aja nih.
Dia itu asli Jakarta, Pak.
Dia ini tipe-tipe cewek yang suka menggoda pria.
Wajah anak itu seperti gadis baik-baik.
Itu senjatanya dia, Pak.
Udah banyak cowok yang tertipu.
Udah gak kehitung dengan tipu muslihat kecantikannya, Pak.
Kalau saya sih ngeri ya deketin cewek kayak gitu.
Masih banyak cewek-cewek yang baik.
Ini ada lagi nih, Pak.
Kalau dia ada hubungannya sama Bos Jos.
Aku
Tapi jangan bilang-bilang dapat informasi dari saya, Pak.
Aku betul-betul nggak nyangka.
Aku pikir dia gadis baik-baik.
Perempuan kayak dia itu yang suka bikin nama perempuan jadi jelek.
Dia nggak mungkin putriku Dewi.
Dia pasti orang yang berbeda.

oh mbak kak
terima kasih pak